Sebuah bus penumpang penuh muatan terjun ke kolong jembatan Tol Tangerang Merak.
Tepatnya di kilometer 86 Cilegon, Banten, Senin siang.
Sopir bus tewas terjepit badan bus yang remuk.
Petugas tol dan pihak kepolisian yang berada di lokasi sempat kesulitan.
Mengevakuasi jasad korban dan penumpang lainnya.
Curamnya medan di lokasi membuat proses evakuasi terhambat.
Menurut keterangan petugas tol, kecelakaan berawal saat bus rute Kampung Rambutan Merak ini oleng.
Bus kemudian masuk ke dalam terowongan dan menghantam dasar lintasan kereta api.
Para penumpang mengalami luka berat dan masih dirawat di dua rumah sakit di kota Cilegon.